Dari dunia pendidikan kita beralih ke informasi seputar jalan lintas bawah atau underpass Matraman yang kembali mengalami penundaan uji coba dan penggunaannya pada hari ini.
Sejumlah faktor masih menjadi ganjalan penggunaan, salah satunya adalah teknis rekayasa lalu lintas di sekitar lokasi proyek.
Setelah mengalami penundaan pada tanggal 1 dan 2 April 2018 karena alasan teknis rekayasa lalu lintas, uji coba jalan lintas bawah Matraman Selasa kembali ditunda.
Alasan penundaan tidak jauh berbeda dengan 2 hari sebelumnya, yang dikarenakan belum adanya mekanisme lalu lintas yang padu untuk diterapkan di jalan-jalan yang ada di sekitar underpass yang menghubungkan Jalan Tambak, Jakarta Pusat dan Jalan Pramuka, Jakarta Timur ini.
Selain itu, pihak dari Dinas Bina Marga mengatakan bahwa faktor belum siapnya underpass ini adalah masih dilakukannya penyelesaian rumah pompa di bagian dalam terowongan.
Rencananya, penyelesaian semua faktor akan dilakukan selama
Satu minggu ke depan untuk kemudian bisa diuji coba dan digunakan oleh pengguna jalan.
Hari ini Underpass Matraman, Jakarta Timur yang dibangun sejak akhir tahun 2016 lalu dan memiliki panjang sekitar 700 meter ini yang rencananya akan diuji coba batal dilakukan.
Dan untuk mengetahui mengapa pembatalan terjadi, ada koresponden CNN Indonesia yang telah terhubung bersama CNN Indonesia After 10, Albi Pratama.
Albi, selamat siang.
Albi, bisa Albi gambarkan kepada kami di sini nih, akhirnya masyarakat di PHP-in lagi karena tadi mau ada jalan yang akhirnya bisa mengurai kemacetan katanya, dan hari ini gagal beroperasi karena masih ada satu dan lain hal.
Bisa Anda jelaskan kepada kami, Abi, mengapa hal ini bisa terjadi?
Ya, selamat siang Hanum dan juga Anissa.
Ya, memang nampaknya warga Jakarta khususnya yang biasanya melintasi kawasan Matraman dari arah Jatinegara menuju ke arah Salemba dan juga dari arah Jalan Tambak menuju ke Jalan Pramuka yang berada di
Kawasan Rawamangun, Jakarta Timur masih harus bersabar dan juga menunggu sampai nantinya pihak Pemprov DKI Jakarta, Bina Marga dan juga Dinas Perhubungan ini memperbolehkan warga Jakarta untuk melintasi jalan dengan panjang sekitar 700 meter ini.
Dan saat ini bisa dilihat di belakang saya, Anissa dan juga Hanum, proyek pengerjaan sendiri masih terus dilakukan dan juga dikebut oleh pihak kontraktor sendiri, di mana Jaya Konstruksi dipilih sebagai salah satu pihak yang bisa menyelesaikan proyek ini sendiri.
Sebenarnya ada dua faktor yang menjadi hal.
Penting dari penyelesaian underpass ataupun jalan lintas bawah Matraman ini.
Yang pertama adalah soal infrastruktur ataupun konstruksinya sendiri, di mana saat ini masih ada proses penyelesaian di dalam.
Bisa dilihat sana masih ada sejumlah pekerja, ada kren kecil dan juga tangga-tangga karena masih ada sejumlah mekanisme yang dilakukan seperti penebalan marka jalan dan juga pengecekan dinding-dinding tembok lainnya.
Dan juga di dalam sana juga sedang dilakukan penyelesaian box pompa ataupun rumah pompa yang nantinya akan berfungsi memompa air ketika hujan terjadi.
Karena memang kawasan Jakarta Timur ini sendiri seperti yang kita tahu langganan banjir seperti itu ya, Hanum dan juga Anissa.
Dan pompa itu nantinya setelah selesai bisa melakukan sistem drainase, jadi tidak akan tergenang walaupun hujan dengan intensitas yang cukup lebat turun di kawasan ini.
Lalu yang kedua adalah faktor mengenai rekayasa arus lalu lintas.
Di Jalan Tambak sendiri dari arah Manggarai menuju ke arah Jalan Proklamasi saat ini masih berlaku sistem satu arah.
Dan nantinya setelah sosialisasi dilakukan, maka jalanan tambak yang berada di Jalan Proklamasi.
Menuju ke Jalan Pramuka ini akan diberlakukan dua arah dan sampai saat ini memang belum diberlakukan.
Dan di jalan di sebelah kanan bisa dilihat kepadatan arus lalu lintas juga masih terjadi.
Dan diharapkan setelah nanti jalan lintas bawah ini berfungsi, maka bisa sedikit mengurangi antrian ataupun kemacetan yang ada di kawasan Matraman ini sendiri.
Dan seperti yang bisa saya informasikan bahwa ini merupakan jalan lintas bawah pertama di Jakarta yang memiliki cabang seperti itu.
Karena memang kalau misal bisa saya jelaskan lagi, Anissa dan juga Hanum.
Jalan dengan lebar lebih kurang 7.
Meter ini dengan anggaran biaya mencapai 118 miliar rupiah ini terbagi dari dua ruas.
Jalur kiri ini nantinya akan lurus menuju ke Jalan Pramuka yang berada di kawasan Rawamangun, Jakarta Timur.
Sedangkan nanti di tengah-tengah terowongan sendiri ada jalan untuk belok ke kanan.
Yang artinya itu menuju ke arah Kampung Melayu ataupun menuju ke arah kawasan Jatinegara, Jakarta Timur sendiri.
Dan proses penyelesaian ini sendiri masih membutuhkan waktu lebih kurang satu minggu ke depan lamanya.
Dan nantinya pihak dari Pemprov DKI Jakarta akan melakukan peresmiannya.
Paling tidak pada tanggal 10 April 2018 yang akan datang, yaitu hari Selasa.
Dan ini jaraknya berbeda satu minggu dengan rencana awal dari peresmian jalan lintas bawah.
Ataupun underpass yang berada di kawasan Mampang dan juga menghubungkan jalan yang ada di Kuningan, Jakarta Selatan.
Begitu Hanum dan juga Anissa.
Baik, mudah-mudahan satu minggu mendatang ya.
Kita lihat bagaimana perkembangannya, tidak ada lagi penundaan.
Terima kasih Albi Pratama atas laporan langsung Anda terkait uji coba underpass Matraman yang tertunda.
Mudah-mudahan masyarakat bisa langsung.
masyarakat bisa langsung menikmati underpass yang bercabang
Benar sekali, ini pertama ya di Indonesia. Saya juga agak norak nih pengen coba lewat situ kayak Pengen tahu kayak gimana ya.